Yang dimuat dalam berita itu setelah penangkapan pimpinan Khalifah Muslimin ini dikaitkan dengan Al-Mukmin.
Apa kaitannya? Kaitannya dengan dikaitkan dengan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Yang kedua dikaitkan dengan masalah bahwa beliau adalah salah satu dari pendiri pesantren Al-Mu'min.
Padahal pendiri pesantren Al-Mu'min itu hanya 6.
Yang masih hidup hanya beliau Ustadz Abu Bakar Ba'asyir yang masih hidup sekarang.
Yang kedua adalah Ustadz Abdullah Sungkar, sudah almarhum.
Beliau dari Jawa Timur.
Kemudian Kiai Haji Ustadz Hasan Basri, sudah almarhum.
Beliau dari Banjarmasin.
Yang keempat, beliau Ustadz Abdul Kohar.
Beliau dari Sulawesi.
Yang kelima adalah Ustadz Yoyo Roswadi dari Tasik.
Dan yang keenam adalah Ustadz Abdullah Baraja dari Solo.
Jadi tidak ada orang lain lagi selain enam ini sebagai seorang pendiri.
Maka di saat ada berita kemudian dimasukkan beliau sebagai pendiri Al-Mukmin.
Itu adalah berita dusta dan bohong.